Menguasai kota Sanaa setelah negara tersebut mengalami gejolak politik dalam beberapa tahun pasca turunnya Presiden Ali Abdullah Saleh dari jabatan pada 2000.
Perayaan ini bertepatan dengan Hari Asyura yang merupakan hari suci dalam kalender Muslim Syiah.
Kita ke informasi lainnya, ribuan warga Catalunya berkumpul di kota Barcelona untuk memperingati satu tahun penangkapan para petinggi Catalunya oleh kepolisian Spanyol pada Kamis waktu setempat.
Para demonstran yang juga termasuk aktivis HAM membawa spanduk meminta dilepaskannya para pemimpin tersebut serta bentuk dukungan untuk kemerdekaan Catalunya.
Aksi demonstrasi juga dihadiri oleh pemimpin regional Quim Torra dan jubir wilayah Catalunya Roger Torrent.
Sejak adanya referendum kemerdekaan yang dilakukan oleh Catalunya, pemerintah pusat langsung mengambil alih administrasi regional wilayah tersebut.
Banjir besar menerjang kota.
Culiacan yang terletak di barat laut Meksiko pada Kamis waktu setempat.
Video yang diunggah ke media sosial menunjukkan dampak hujan badai yang menyerang kota tersebut yang menyebabkan meningkatnya volume air sungai hingga membanjiri jalan-jalan protokol.
Menurut media lokal, sejumlah warga telah dibawa ke lokasi pengungsian setelah diperkirakan badai akan kembali datang.
Dan demikian CNN Indonesia Update.
Ini program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
Sesaat lagi. Terima kasih dan sampai jumpa.